Peringatan Konferensi Asia Afrika kembali digelar di Kota Bandung, Jawa Barat.
Setelah berjeda selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Acara dimulai dengan upacara pengibaran bendera 109 negara Asia Afrika.
Di sekitar kawasan Gedung Merdeka yang menjadi lokasi diselenggarakannya.
Konferensi Asia Afrika pada 1900.
Pengibaran bendera dilakukan oleh 300 anggota Pramuka Kota Bandung.
Dengan mematuhi protokol kesehatan.
Peringatan tahun ini bertujuan mengingatkan kembali pentingnya nilai-nilai.
Yang disepakati dalam Konferensi Asia Afrika sekaligus menjadi refleksi sejarah.
Momentum kita adalah perdamaian.
Di mana Dasasila Bandung sekian puluh tahun ke belakang dikumandangkan di kota ini.
Dan kami yakin Dasasila Bandung dari poin 1 sampai poin 10 ini masih relevan.
Dengan situasi dan kondisi hari ini.
Dan juga masih dibutuhkan oleh bangsa-bangsa di dunia.
Antara lain intinya adalah perdamaian.
Peringatan 67 tahun Konferensi Asia Afrika mengambil tema Pulih Bersama Bangkit Perkasa.
Selain itu, sejumlah kegiatan lain akan digelar.
Di antaranya jamuan teh petang bersama saksi sejarah Konferensi Asia Afrika 19.
Peluncuran perangko peringatan 67 tahun Konferensi Asia Afrika.
Atau Pulih Bersama Bangkit Perkasa.
Mudah-mudahan beberapa kegiatan yang telah kami persiapkan.
Bisa memberikan semangat baru buat kita semua.
Untuk menyadari pentingnya arti solidaritas dan juga kebersamaan.
Dan juga kepemimpinan Indonesia di dunia.
Dan khususnya dalam konteks ini Asia Afrika.
Di tahun ini kami akan menyelenggarakan lebih kurang

Tahun ini serangkaian acara peringatan Konferensi Asia Afrika digelar secara langsung dan daring.
Sejak April hingga Juni mendatang.